KPU akan menetapkan Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka.
Sebagai presiden dan wakil presiden besok.
Kondisi ini membuat beberapa parpol yang mendukung dua paslon lain.
Segera memposisikan diri, apakah sebagai pendukung pemerintah.
Atau di luar pemerintahan sebagai oposisi.
Direktur Eksekutif Lingkar Madani Ray Rangkuti.
Dalam program Sapa Indonesia mengatakan,
Beberapa parpol yang saat Pilpres tidak mendukung Prabowo.
Pasti akan bergabung ke pemerintahan.
Mengeksklusif dulu deh PDI, artinya sejauh ini tidak akan masuk ke koalisinya Pak Prabowo.
Nah, kalau koalisinya Ganjar Mahfud.
Bagaimana dengan tiga partai politik yang lain ini?
Bacaan saya, dua partai politik dari tiga partai politik ini.
Kalau PDI tidak akan masuk, akan diincar oleh Pak Prabowo.
Paling kuat tuh pada PKB dengan PKS.
PKB dibutuhkan karena butuh simbol NU.
Warga NU di kekuasaannya Pak Jokowi.
Sementara PKS dibutuhkan karena mereka.
Dianggap mewakili kelompok Islam yang lain.
Nasdem justru nggak terlalu dibutuhkan lagi oleh Pak Prabowo.
Karena citra koalisi ini sendiri sudah nasionalis.
Pak Prabowo tanda kutip mampu menaklukkan Pak Jokowi gitu. Nah, di
Justru dengan mengundang Nasdem masuk ke dalam koalisinya Pak Prabowo.
Menegaskan bahwa Pak Prabowo sudah lebih kuat.
Kini, pemerintah tengah menyiapkan transisi.
Dapat membawa Indonesia semakin maju.
Tim Liputan Kompas TV.